Bursa Indonesia menembus level tertinggi sepanjang sejarah.
Benarkah Indonesia berada dalam tren bullish?
Apa pendorong kinerja bursa?
Jejak rekor bursa.
Saya hadirkan datanya untuk Anda.
Kita lihat bersama seperti apa posisinya.
Ini adalah beberapa rekor yang berhasil ditorehkan.
Tampaknya pada 28 Desember 2000.
Misalnya kita untuk pertama kali menembus level 1000.
Jadi 1000 itu pada tahun 2004 merupakan sebuah berkah ya.
Karena akhirnya kita menembus di level
Karena kalau di bursa itu ada level psikologis namanya.
Jadi ketika menembus level tersebut biasanya akan berkelanjutan.
Terus mencetakkan kenaikan.
Lalu kita menembus dari 1000, kita menembus level 2000.
Itu tepatnya pada tahun 2007 di level 2000.
Lalu tidak hanya itu, kita kemudian mencoba di level.
Pada 2008 kita lihat di
Tapi pada tahun 2008 kita tahu bahwa ada krisis ya yang berasal dari Amerika Serikat.
Dan itu tentu saja sebagai ekonomi terbesar di dunia.
Mengganggu juga kinerja saham-saham apalagi emerging market.
Di mana mayoritas investornya adalah asing ya.
Dan kita lihat kita anjlok sangat dalam, separuhnya lebih di 1111 pada 28 Oktober 2008.
Tapi tidak, kita hanya butuh waktu sekitar 2 tahun untuk kita memperbaiki posisi.
Dan menembus level psikologis 3 ribuan pada.

Tidak berhenti, hanya perlu sekitar setahun kita juga menembus level 4.
Dan jangan lupa bahwa ini level-level ini kita akan mendekati bagaimana booming komoditas.
Dan Indonesia merupakan salah satu juga eksportir utama komoditas.
Kita lihat pada 2013 misalnya kita menembus di lima.
Tapi lagi-lagi ya, ini bukan pada tahun.
2013 itu kita perlu ingat bagaimana stimulus moneter Amerika Serikat akhirnya ditarik.
Jadi tidak ada lagi pembelian obligasi yang dilakukan oleh bank sentral di ke pasar.
Yang dilepas ke pasar pada satu tujuan untuk menumbuhkan, memperbaiki ekonomi Amerika Serikat.
Dan kemudian langsung saja kelihatan sudden reversal mungkin kita ingat.
Kita anjlok sekitar 1000 poin lebih ya, kita lihat di 27 Agustus 2000.
Tapi pada tahun 2015, jadi setelah Jokowi terpilih sebagai presiden.
dua puluh tujuh april dua ribu lima belas kita menyentuh level lima ribu lima ratus dua puluh tiga
Kemudian kita sempat turun pada 2015 perlambatan ekonomi global.
Lama sekali global untuk bangkit dari recovery sehingga kita harus di
Lalu pada 25 Oktober 2017 kita wush, langsung kita di 6.025 kemarin.
Dan kita lihat bagaimana wajah presiden begitu sumringah ya.
Menyambut 6.025 menembus level 6.000 dan ini merupakan yang tertinggi sepanjang sejarah.

sedikit saya lihat siapa saja pendorong ihsg yang menembus level enam ribu
Sekilas kita lihat sektornya adalah infrastruktur, konstruksi, dan agrikultur ya.
Tampaknya ini yang sangat positif. Jangan lupa juga bahwa tentu saja.
Bagaimana mulusnya APBN 2018 antara pihak parlemen dan juga pemerintah juga memberi sebuah sentimen positif.
Artinya sektor infrastruktur program pemerintah akan jalan dan emiten-emiten yang ada di sektor itu pasti juga akan terimbas.
Tapi jangan lupa bahwa memang untuk pasar saham ini merupakan hot money.
Dia cepat datang, cepat pula pergi.
Jadi itu yang perlu diantisipasi oleh kita antisipasi ya, karena dia bentuknya adalah persepsi gitu ya.